Visual terkini Wakil Presiden terpilih.
Gibran Rakabuming Raka yang menemui Wakil Presiden Maruf Amin.
Hari ini kami memohon bimbingan petuah-petuah.
Karena bagaimanapun beliau itu ya, seorang senior.
Mentor dan juga seorang wakil presiden.
Yang sudah berhasil menjalankan tugasnya selama ini.
Ya, jadi di dalam ya, suasana sangat hangat sekali.
Pak Wakil Presiden menjelaskan bahwa.
Sinergi antara presiden dan wakil presiden itu sangat penting sekali.
Beliau mengibaratkan seperti permainan.
Seperti ya permainan double di badminton.
Saling backup satu sama lain.
Presiden dan wakil presiden ini harus bisa saling mengisi satu sama lain.
Dan juga tadi beliau menambahkan pentingnya keberlanjutan.
Jadi nanti dari.
Lalu ke Pak Presiden yang baru.
Nanti diharapkan ada keberlanjutan.
Dan juga mungkin sudah sering saya sampaikan pada waktu kampanye.
Bagaimana pentingnya pemerataan pembangunan.
Tadi juga sempat di highlight oleh Bapak Wakil Presiden.
Kira-kira itu teman-teman media.
Terima kasih sudah setia menunggu.
Saya mohon izin Pak untuk melanjutkan ke tempat berikutnya.
Nanti lagi ya, nanti lagi ini udah ditunggu.
Itu tadi saudara pernyataan dari Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Yang melakukan kunjungan ke Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Beberapa catatan yang ia sampaikan adalah ingin meminta
Wejangan dan juga koordinasi terkait dengan transisi pemerintahan.